Sama kamu, sayang. Mama mau bicara apa, Ma? Mila, kamu dan Fadil.
Baik-baik aja kan, Mila?
Kalau sampai Kamila tahu.
Kamila pasti akan marah sekali sama kamu.
Kamila pasti beranggapan bahwa kalian berdua.
Telah mempermainkan dia.
Pernah nggak sih?
Pernah nggak kamu mempertimbangkan?
Semua itu.
Karena itu yang bisa saya lakukan sekarang.
Sampai nanti Fadil sadar.
Dan kami bisa bertukar posisi kembali.
Tanpa ada seorang pun yang tahu.
Jadi semua masalah akan selesai secara baik-baik aja.
Gak akan ada lagi pertikaian.
Dan Kamila nggak perlu lagi terluka.
Tolong sembuhkan Fadil.
Kava kan tadi udah minum susu, sayang.
Kava masih nangis?
Kava.
Kangen ya sama papa.
Kava kangen sama papa.
Atau Kava kangen sama Om.

Kangen sama Om Taufan, sayang.
Kava, sebentar ya sayang ya.
Mama liatin Om Taufan dulu.
Om Taufan bisa dikunjungi atau enggak.
Ya sayangnya, Kak tunggu sebentar ya.
Tunggu sebentar ya, Nak.
Kava mau bertemu sama Kak Taufan.
Sampai nangis seperti itu.
Mama mau bicara sama kamu, sayang.
Mama mau bicara apa,
Kamu dan Fadil.
Baik-baik aja kan, Mila?
Bukannya Mama mau mencampuri urusan rumah tangga kamu.
Tapi waktu kalian pergi ke apotik,
Dan Mama rasanya senang sekali, Mila.
Tapi begitu kalian pulang dari apotek,
Sebenarnya ada apa?
Kalian bertengkar lagi ya, Mila?
Apakah kamu masih mencintai Fadil, Mila?
Dan rumah tangga kalian baik-baik aja kan, Mila?
Kalian juga tidak mau berpisah, kan?
Kalau soal ini.
Mama gak perlu bertanya lagi sama Kamila.
Masih sangat mencintai Kak Fadil, Ma.
Kak Taufan jangan nangis dong, Kak.
Kak Taufan, semuanya baik-baik aja kok, Kak.
Kak Taufan, semuanya baik-baik aja kok.
Semua di sini tuh mendoakan kakak supaya kakak cepat sembuh.
Ya, Kak Taufan jangan nangis.
gimana ya hubungan kamila sama taufan semenjak kejadian tadi
Kamila sama Taufan semenjak kejadian tadi.
Kak Fadil nggak perlu menjelaskan apa-apa.
Kamila udah lihat semuanya.
Kalau kamu udah lihat semuanya, kamu nggak boleh marah.
Karena Andara cuma menolong aku, Mila.
Kak Fadil udah.
Mendingan sekarang Kak Fadil masuk ke dalam apotek.
Ambil cairan infusnya untuk Kak Taufan.
Kamila dan Kava biar menunggu di mobil.
Fadil, cepat ambil cairan infusnya.
Ya Allah, apa jangan-jangan sampai sekarang mereka masih bertengkar?
Gimana ini ya Allah?
Tetap saja, Taufan.
Kamu ini bukan Fadil. Tidak.
Bagaimana hubungan kamu dan Kamila hari ini?
Aku harap hubungan kamu dan Kamila baik-baik aja ya.
Lain kali kamu gak usah pikirin aku.
Biarin aja aku sendiri.
Jangan keras kepala.
Kan udah aku bilang.
Kedekatan kita cuma bikin masalah.
Kenapa Tovan gak bales ya?
Jangan-jangan sekarang Kamila sedang baca BBM ini.
Dan sekarang mereka bertengkar lagi.
Dan hubungan mereka menjadi semakin parah.
Ya Allah, aku harus gimana ya Allah?
Ngapain dia telepon?
Kok masih di luar?
Kenapa kamu kirim pesan ke aku?
Kamu khawatir sama hubungan aku dan Kamila.
Iya, aku khawatir sama hubungan kamu sama Kamila.
Dia udah gak marah lagi sama kamu kan, Van?
Kenapa kamu langsung pergi tadi?
Kenapa kamu gak jelaskan semuanya dulu sama Kamila?
Van, mau jelasin kayak gimana lagi?
Lihat muka Kamila kayak gitu aja.
Jadi menurut aku lebih baik aku pergi.

Terus sekarang gimana?
Kamila masih marah sama kamu?
Gak tahu, Lara.
Aku juga bingung.
Kamu jelasin kayak gitu aja sama Kamila.
Kamu nggak bisa sih?
Aku udah kasih penjelasan.
Tapi Kamila tetap gak percaya.
kavadil telponan sama siapa
Sama siapa?